Laporan kasus kekerasan seksual yang muncul di publik ini diyakini hanya puncak gunung es.
Nah, kasus serupa yang tidak dilaporkan diyakini lebih banyak lagi jumlahnya.
Kejahatan ini muncul tidak hanya di ranah domestik seperti keluarga.
Tapi juga di tengah masyarakat atau komunitas.
Mari kita lihat ya dari catatan tahunan Komisi Nasional Anti Kekerasan.
Terhadap perempuan pada tahun 2016 ini di ranah domestik atau kekerasan dalam rumah tangga.
Kasus perkosaan itu masih melampaui jumlah laporan kekerasan terhadap perempuan.
Jumlahnya itu mencapai 2.399 kasus, disusul kasus pencabulan dan juga pelecehan seksual.
Sementara di ranah komunitas, kekerasan seksual juga masih melampaui kasus kekerasan terhadap perempuan.
Dalam bentuk lain seperti kekerasan fisik, psikis, ekonomi, dan juga lainnya.
Dan dalam kategori kekerasan seksual, kasus perkosaan lagi-lagi yang paling dominan.
Yaitu 1.657 kasus dan diikuti oleh kasus pencabulan yang mencapai 1.064 kasus.
Sementara pelecehan seksual itu mencapai
Ini hanya kasus yang.
Jadi demikian Vito, gambaran sebenarnya yang kita sebut darurat kekerasan ini.
Ini bukan masalah yang baru.
Ini sudah begitu lama, sudah begitu terpendam, dan yang kita lihat ini hanya puncak dari gunung es.
Yang sebetulnya merupakan potret yang sangat suram terhadap bagaimana kita memperlakukan anak-anak kita sendiri.
Ya, betul sekali. Dan Komnas Perempuan mengimbau kita bersama, terutama pembuat hukum DPR.
Untuk melengkapi instrumen perlindungan terhadap perempuan.
Instrumen hukum yang memastikan bahwa.
Perempuan dapat dilindungi terutama untuk menghindari mereka dari kekerasan seksual.
Iya, persis sekali.
Terima kasih, Desi.